Jangan bikin gue makin penasaran.
Sebenarnya sih Wulan.
Wulan tuh gak.
Nggak ngasih contekan.
Kok Roman sama Susan sih?
Dikerjain sama orang. Dikerjain? Maksud lu gimana? Iya, jadi ada yang sengaja ngelempar kertas yang isinya contekan di bawah kolong meja gue. Terus Pak Indra ngeliat, disangkanya itu kertas punya gue.
Terus lo masih pegang kertas contekan itu?
Ya enggak lah.
Ada sama Pak Indra.
Yaudah kalau gitu besok gue coba telusuri ya.
Gue mau selidikin siapa yang udah ngerjain lo.
Yaudah, gue balik ya.
Gitu doang maksudnya apa?
Ya masa langsung pergi sih?
Bilang dadah kek.
Atau selamat malam.
Selamat malam, pacar.
Biar gak garing.
Selamat malam, Bulan Purnama.

Lo deh. Emang enggak? Lo tau nggak?
Cowok yang bertanggung jawab itu.
Bukan cowok yang nempatin janji doang.
Tapi yang punya inisiatif.
Buat bahagiain seorang cewek.
Berangkat sekolah yuk.
Kan kasian juga sih Rey.
Udah jauh-jauh ke sini.

Lo pasti belum berangkat ke sekolah kan?
Nah, lo mendingan keluar deh sekarang.
Gua ada di depan rumah lo.
Lo di depan rumah gue.
Dalam rangka apaan lo jemput gue?
Kenapa sih Yas? Sensi banget.
Ya emangnya nggak boleh?
Itu sesekali jemput temen.
Yaudah lo keluar sekarang ya, gue tunggu depan nih.
Kesamber apaan ya anak?
Gak usah sok basa-basi deh.
Sok segala mau jemput temen.
Langsung aja.
Lo ada urusan apa sama gue?
Itu lo tahu, Yas.
Jadi gini ya.
Lo kan temen deket.
Dia pasti pernah dong curhat sama lo.
Nah, gue pengen tahu nih.
Gibran itu siapa sih?
Ya tau lah.
Gibran itu penyiar radio favorit gue.
Calon pacar gue juga di masa depan.
Jadi Gibran tuh beneran
Dan.
Dia seorang penyiar.
Yuk.
Lo itu kudet banget sih.
Masa penyiar radio paling hits aja lo gak kenal?
Ya kan gue gak pernah dengerin radio.
Bener gak sih?
Wulan itu deket sama Gibran?
Deket dari Hongkong.
Ya enggak lah.
Si Wulan itu malah paling gak suka sama yang namanya Gibran.
Setiap Gibran siaran radio.
Dia malah pergi jauh-jauh.
Tapi kok Kak Rahman yakin banget?
Kalau mereka itu pacaran.
Gue jadi makin penasaran.
Gue harus cari tahu soal contekan yang bikin Wulan kena hukuman.
Coba gue tanya Susan ah.
Ya ampun, Man.
Gue udah lama gak denger lo manggil gue.
Hai Susan, ulang dong, ulang.
Ada apaan sih, Man?
Oh, nggak ada.
Gak ada apa-apa, cuma pengen ngobrol aja.
Kita kan udah lama gak ngobrol.
Gue denger denger ya.
Kemarin di kelas lo itu ada ulangan.
Terus ada yang kena hukum ya sama Pak Indra?
Oh iya, itu si Wulan.
Tahu dari mana soal ini? Oh enggak.
Gue denger-denger aja tadi dari temen.
Emangnya Wulan itu kasih contekan ke siapa?
Bukan ke lo kan, San?
Soalnya gue tau banget lo tuh orangnya pintar.
Jangan bikin gue makin penasaran.
Sebenarnya sih Wulan.
Wulan tuh gak ngasih contekan.
Kok Roman sama Susan sih?
Kan harusnya sama gue.
Dia emang gak ngasih contekan, tapi sebenarnya tuh.
Yaudah, Man, gue mau ke kelas dulu ya. Ayo.
Roman, aku duluan ya, Roman.
Kenapa sih Susan?
Ngerusak rencana aja.
Padahal tadi Susan udah hampir ngomong tuh sama gue.
Susan mau ngomong apa ya tadi?
Dia pasti sembunyiin sesuatu.
gue harus terus selidikin masalah ini
Gue harus terus selidikin masalah ini.
Ih.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Gue cuma ngomongin film baru.
Gue ngomongin film baru sama Roman.
Roman ngomongin film baru sama lo.
Ya mana gue tau, Bel.
Orang tiba-tiba ya, gue lagi jalan.
Terus tiba-tiba tuh si Roman ngajak gue ngomong.
Ntar dia kira gue bolot lagi kalau diemin dia.

Ya ampun, lo tuh curigaan banget ya sama gue.

Lagian ya, lo tuh jangan terlalu negatif thinking sama sahabat sendiri.
Lo tuh positive thinking dong dikit aja sama gue.
Mau tau gak? Apa?
Kita kerjain Wulan kayak kemarin.
Oh gitu ya.
Boleh lah, boleh.
Kok lo gak semangat gitu sih?
Eh, siapa bilang? Eh, gue semangat banget nih.
Gue semangat banget ngedenger rencana lo tuh, gue semangat banget.
Dong, Bella. Ya udah, kita tosan dulu.
yaudah kita tas yuk
Ini aku lagi di jalan ke sekolah.

Hari ini sih.
Kak Rahman yang jagain mama.
Aku udah kangen banget nih sama papa.
Iya. Yaudah ya.
Aduh, kenapa lagi sih ini mobil gue?
Perasaan baru aja servis deh.
Ada-ada aja deh.
Udah jam segini lagi, mana gue ada ulangan bahasa Indonesia.
Sampai jumpa.